Ratusan pengendara ojek online ini tiba-tiba diberhentikan oleh polisi dan supporter bonek.
Mania saat melintas di kawasan Jalan Raden Saleh, Surabaya, Jumat sore. Petugas menyemprot
Mereka dengan cairan disinfektan. Polisi dan supporter Bonek Mania juga membagikan nasi.
Bungkus kepada para pengendara ojek online yang pendapatannya menurun semenjak virus.
Corona mewabah di Indonesia. Para driver ojol sangat mengapresiasi kegiatan positif yang
Dilakukan oleh polisi dan bonek mania ini. Selama virus corona mewabah, pendapatan mereka sudah
Pendapatan gimana, Pak? Ya, agak menurun. Menurun ya. Terus Kan
Terus dengan adanya bagi-bagi nasi ini bagaimana, Pak, perasaannya? Ya, alhamdulillah sangat membantu.